Selamat pagi, saya Abraham Herlambang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Sidang tahunan MPR dan pidato kenegaraan Presiden Republik Indonesia dan visual yang
Anda lihat saat ini adalah kedatangan dari Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara.
Iriana Joko Widodo di Komplek MPR DPR dan disambut langsung oleh Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Dan kemudian juga ada Ketua DPR Puan Maharani serta Ketua DPD La Nyalla Mattalitti. Dan informasi
Yang kami dapatkan ini merupakan baju adat khas dari Bangka Belitung begitu yang digunakan.
Presiden, dan ini seakan memang menjadi rutinitas dari Presiden Joko Widodo menggunakan sejumlah
Baju adat khas dari daerah yang ada di Indonesia dalam setiap pidato kenegaraan di setiap tanggal 16.
Ketika Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Dan kita masih lihat bersama Presiden Joko Widodo dan
Juga Ibu Negara Iriana Joko Widodo saat ini sedang akan menuju ke booth foto untuk foto bersama dengan.
Sejumlah kepala lembaga tinggi negara seperti MPR, DPR, dan juga DPD. Dan kita lihat juga di situ ada.
Juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin beserta istri begitu yang juga turut dalam rombongan dan ikut.
Berfoto bersama dengan jajaran kepala lembaga negara.